Assalamualaikum Kang Bima.
Kang, masih di rumah sakit nih ya.
Masih ini hari ke-20.
Saya di rumah sakit.
Hari ke-22.
Cerita di rumah sakit.
Kang Bima, pastinya 22 hari di rumah sakit.
Banyak hal yang harus.
Gitu, tidak hanya keluarga tapi juga.
Bagaimana Kang Bima harus kemudian.
Memang gejalanya itu.
Batuk-batuk kecil, rasa.
Nggak nyaman di tenggorokan.
Suhu badan normal, tapi berasa.
Kalau kata orang Jawa katanya greges-greges gitu.
Dan kehilangan nafsu makan.
Masuk rumah sakit.
Dikasih obat, dikasih antivirus.
Kadang dimasukin pakai suntikan.
Supaya lebih cepat gitu.
Dipaksain makan, semuanya harus saya makan.
Agak harus dipaksa.
Kalau makan karena.
nggak selera gitu kan
Gitu kan. Oh, jadi.
Sempat nggak nafsu makan juga ya, Kang?
Ya, sempat nggak nafsu makan.
Ya berapa hari setelah rumah sakit ya pulih lagi.
Mual, ya, rasa mual banget.
Tapi kemudian dikasih juga obat anti mual.
Seminggu di rumah sakit.
Kondisi badan lebih enak gitu.
Saya berusaha banget untuk fokus.
Jadi percayakan penanganan COVID-19.
Wali kota sementara dijabat oleh wakil wali kota.
Jadi saya percayakan semuanya ke sana.
Bahkan saya batasi juga.
Nggak terlalu banyak di sosmed.
Nggak terlalu baca berita juga.
Supaya bisa istirahat gitu kira-kira.
Membatasi baca berita di sosmed.
Di berita gitu kan.
Ya supaya lebih bisa konsentrasi aja.
Kalau baca berita itu kan.
Banyak yang membuat kita berpikir.
Menduga dan banyak yang nggak pasti.
Berita-berita itu kan ada yang spekulasi.
Ada juga yang isu.
Kemudian ya ada yang serem-serem dan lain-lain gitu.
Ya menurut saya ya lebih baik fokus aja lah.
Sempatkan diri untuk usahakan diri untuk.
Tidur siang misalnya ya.
Tadi banyak banget yang nanya begitu.
Tadi kan juga sempat ngomong tuh ya dikasih banyak vitamin.
Banyak makan makanan yang.
Bergizi, buah-buahan juga gitu.
Kalau Kang Bima, vitamin yang diberikan ini dari dokter.
Atau Kang Bima punya anjuran vitamin sendiri?
Nggak ada, saya percayakan semua sama dokter ya.
Saya nggak mau berisiko.
Bawa sendiri, pokoknya semua yang dokter kasih saya makan.
Jadi kalau sekarang sih banyak.
Awal-awal itu banyak vitamin C.
Bahkan vitamin C-nya disuntik langsung.
Tapi sekarang udah nggak masuk kelas suntikan.
Dicopot, semua diminum aja biasa.
Ya, ada juga yang ngirim.
Jamu-jamuan gitu ya.
Ya kayak gitu-gitu ya, kadang-kadang saya minum.
Kadang-kadang rumah sakit juga.
Ngasih saya minuman-minuman tradisional itu juga.
Sempat ada waktu untuk stretching atau olahraga nggak sih, Kang?
Selama perawatan ini?
Pas minggu kedua pagi-pagi.
Berjemur di pojok ruangan.
Jadi masuk cahaya matahari.
Ke kamar saya lewat pojok ruangan.
Awalnya berat, tapi sekarang udah normal ya.
Udah bisa push up 50 kali.
Sit up, stretching ya, keringetan.
Oke, tadi saya juga sempat lihat tuh di akun Instagramnya.
Kang Bima posting kira-kira beberapa hari yang lalu ya.
Cerita soal banyak hal yang bisa dilakukan itu.
Tapi Kang, kemarin kan juga sempat waktu awal-awal.
Kang Emil sempat jenguk ya, Kang?
Ya, mungkin hari kedua.
Hari ketiga.
Hari kedua dan dibatasi di jendela itu kan.
Kayak drama Korea katanya.
Cuma lihat dari jauh sambil lewat telepon gitu.
Nah, ini kemudian interaksi ini juga diterapkan ke
Keluarga-keluarga lain yang ingin menjenguk Kang Bima.
Saya selama 3 minggu di sini.
Ini nggak ketemu orang sama sekali.
Orang nggak bisa masuk kecuali dokter, suster.
Dan yang bersihkan ruangan.
Itu pun mereka masuknya pakai baju astronot.
Ya, pakai alat pelindung diri yang lengkap.
Kadang-kadang saya nggak bisa bedain ini suster apa dokter.
Kadang-kadang saya nggak bisa bedain.
Mana laki-laki, mana perempuan kan gitu.

iya tapi lama lama saya sering lihat itu juga bisa diperlihatkan ya kan

Dan mereka pun masuknya sesekali aja.

Empat kali lah mereka masuk.
Sisanya saya sendiri aja di ruangan.
Ya, ibu juga nggak sempat jenguk, Kang?
Gak ada yang boleh jenguk di sini semua ya.
Saya sempat lihat Instagram Ibu yang satu work.

Dan Ibu juga di sana ada ngelakuin gerakan sejuta.

Kang Bima pantau, Kang.
Bukan hanya mantau.
Saya support juga.
Masker kain ini salah satunya juga yang dikampanyein sama.

Masker kain yang sekarang nih gimana caranya semua warga pakai ini kalau keluar rumah.
Kalau betul-betul kepaksa keluar rumah.
Ya pakailah masker.
Ini bisa dibuat oleh siapa aja.
Lebih bagus di.
Disisipin tisu di dalamnya.
Dan bisa dipakai beberapa kali juga ya, tinggal dicuci ya, Kang. Sekarang Setiap hari harus dicuci. 4 jam lah, pakainya 4 jam aja, setelah itu dicuci.
Jam ini juga kayaknya banyak banget warga kota Bogor ini yang nyapa Kang Bima nih, cepat sembuh Kang, cepat sembuh gitu. Banyak banget doanya.
Gimana Kang kira-kira untuk stay in touch dengan teman-teman di pemerintahan, kemudian juga para masyarakat Kota Bogor di tengah masa isolasi Kang Bima sekarang?
Agak terharu ya. Banyak sekali warga tiap hari tuh ada aja yang WA, ada juga yang DM lewat IG, banyak sekali mendoakan, menanyakan kabar.
Bahkan banyak yang rutin, setiap hari pasti nanya kabar.
Setiap hari pasti ngirim doa gitu. Saya merasa menjadi lebih pede ya, lebih optimis ya, karena banyak yang mendoakan dan saya juga mendoakan untuk semua.
Tiap hari saya selalu berpikir mudah-mudahan ya Allah nggak ada lagi warga Bogor yang kena positif. Mudah-mudahan nggak ada lagi gitu. Amin, amin, amin. Ya. Amin.
Dan itu tadi Kang, mungkin yang salah satu jadi pertanyaan bagi kita semua juga Kang Bima, karena 22 hari di satu ruangan tertutup meskipun ada matahari masuk.
tapi tidak boleh berjalan
Interaksi secara langsung dengan keluarga dekat dan juga ibu gitu. Gimana Kang Bima bisa
Menjaga pikiran agar tetap positif, terus habis itu juga tetap bisa melakukan kerjaan gitu dari.
Ya, saya punya jadwal sendiri. ruang karantina sekarang. Gimana tuh, Kang? Boleh jadwalnya dielaborasi ke kita nih. Jadi tidur.
Biasanya makin ke sini tidur makin agak cepat. Jadi ketika kondisi relatif stabil, tidur bisa cepat ya.
9.30 udah tidur, jam 10 udah tidur, bangun jam 4, jam setengah 5 gitu. Kemudian ya sholat malam.
Atau kemudian juga subuh, kemudian pagi-pagi zikir atau berdoa, kemudian nulis. Ya, saya nulis.
Pagi-pagi biasanya waktu pagi-pagi itu paling enak ya, produktif gitu. Saya nulis, kemudian baca.
Gitu. Jadi target saya, insya Allah kalau Allah mentakdirkan saya sehat keluar dari rumah sakit.
Tulisan ini pengen saya bukuin.
Jadi penasaran Kang, ini bukunya ini ya tentang apa? Ya tentang sehari-hari di rumah sakit aja. Jadi
Setiap hari saya catat, setiap hari apa yang saya pikirin saya tulis gitu. Ya pengalaman selama
Sakit lah gitu. Jadi ya itu, baca buku, nulis, sesekali nonton juga TV, walaupun koneksinya kadang-kadang.
Stabil di rumah sakit gitu. Tapi kadang-kadang juga nonton, tapi nggak terlalu sering lah ya. Lebih
Sering baca, nulis, ataupun komunikasi dengan para sahabat.
Saudara-saudara, tim saya gitu. Sesekali telepon wakil wali kota untuk update aja, bertukar kabar.
Kang, ini saya juga penasaran. Ini kan banyak juga kan yang sekarang harus stay di rumah gitu, harus.
Berjuang melawan kebosanan di rumah gitu. Tadi Kang Bima bilang suka baca juga. Bukunya kira-kira apa?
Aja sih, Kang, di rekomendasi dari Kang Bima nih untuk kita-kita yang di rumah aja untuk membunuh
Kebosanan. Oh, kalau saya sih banyak ya. Contohnya.
Saya baca buku ini tamat ya.
Ini tentang penaklukan Konstantinopel.
Mehmet Al-Fatih gitu. Ini saya baca, kemudian ya baca e-book ya, baca yang ada di internet ya.
Saya juga jadi lebih tahu tentang teori-teori kedokteran gitu, karena kan setiap hari selalu penasaran misalnya.
Hasil darah saya gimana. Nah, kemudian jadi saya tahu, oh limfosit itu apa. Gitu. Jadi menurut saya selama di sini harus
Nambah ilmu lah, ya, nambah ilmu. Jadi ketika dokter ngasih tahu, saya coba cek, baca-baca teman-teman.
Dokter saya, kalau swabnya di sini gimana, apa artinya, kalau darahnya komposisinya begini gimana artinya.
Gitu. Jadi saya nikmatin supaya lebih banyak ilmu lagi tentang medis. Gitu. Kang, berarti ini udah jalanin rapid test.
Berapa kali, Kang? Rapid test itu minggu lalu sudah, rapid test itu sudah minggu lalu dan hasilnya negatif rapid testnya.
Nah, tapi kan rapid test itu bukan yang menentukan itu swab.
Nah, swabnya sejauh ini terakhir swab itu kapan Kang tesnya?
Terakhir kemarin, ini masih nunggu hasilnya. Terakhir kemarin. Masih nunggu hasilnya. Kira-kira kalau misalnya nanti keluar,
Warga Kota Bogor pasti udah.
Kangen nih sama wali kotanya nih. Ada nggak kepastian dari dokter kira-kira kapan keluar, Kang?
Tapi begini, secara klinis memang saya alhamdulillah baik-baik saja. Sebetulnya sudah bisa pulang ke rumah. Tapi kalau
Harus isolasi tambahan lagi. Protokolernya itu 14 hari masih harus isolasi mandiri di rumah.
Iya, jadi nggak bisa langsung aktivitas, tetap harus isolasi lagi di rumah lanjut.
Oh, Kang Bima.
Ini nanti akan lebih milih isolasi di rumah atau di rumah sakit, tetap lanjutin aja gitu.
Di rumah aja, di rumah. Seenak-enaknya rumah sakit tetap lebih enak di rumah. Iya. Udah 2
22 hari juga ya kan? 22 hari lumayan juga. Ini ruangan saya kira-kira 3 meter kali 7 meter lah ini ruangan.
Cukup terbatas gerakan juga di sana ya. Iya. Apalagi kita makhluk sosial harus interaksi.
Kang, ngomong-ngomong soal corona juga gitu. Kalau DKI Jakarta kan hari ini udah diterapin PSBB.
Pembatasan sosial berskala besar. Nah, nanti Bogor ini akan mengikuti atau perkembangannya gimana, Kang, sejauh ini?
Arahnya ke sana sebetulnya karena ini walaupun saya nggak langsung terlibat rapat-rapat.
ini udah ngobrol sama pak wakil wali kota arahnya ke sana karena jabodetabek ini kan episode ini ini sudah berakhir ya dan kemudian juga teman teman juga di sini juga berhubungan bersama pak wakil wali kota
Ke sana karena Jabodetabek ini kan.
Terkoordinasi. Jadi ketika Jakarta.
PSBB ya semuanya juga PSBB juga.
Tinggal sekarang kita.
Dengan kondisi di Bogor seperti apa. Jadi sekarang.
Juga lagi dirumuskan teknisnya.
Law enforcement-nya juga gimana.
Termasuk apa yang akan kita.
Bantu untuk warga.
Jadi dari APBD akan dikucurkan.
Juga untuk membantu warga yang.
Memerlukan. Nah, itu masih dirumuskan. Tapi.
Arahnya akan ke sana. Jadi Jabodetabek.
Ini akan PSBB secara ketat.
Menyelaraskan aturan dengan yang sudah ditetapkan.
Di Jakarta ya, karena.
Juga banyak warga kota.
Bogor sebenarnya commute ya kerjaannya.
Berangkat ke
Pulang ke Bogor di sore.
Harinya. Untuk bantuan.
Sendiri, Kang, kira-kira nanti untuk mereka yang
Terpaksa dirumahkan atau.
Unpaid leave dari kantornya.
Nanti kebijakan dari.
Kota Bogor, Pemkot Kota Bogor gimana, Kang?
Sekarang ini Pemko sedang mendata semua.
Ada yang kategori masuk.
Program Keluarga Harapan.
Terus ada yang kita prediksi, kita hitung akan.
Menjadi kalangan miskin baru.
Tadinya misalnya bekerja di sektor informal.
Kemudian terimbas. Nah, sekarang.
Sedang didata semuanya.
Pada prinsipnya yang didata akan dibantu.
Ada yang bantuan dari
Pusat, ada bantuan dari APBD.
Tidak boleh double bantuannya.
Jadi jangan sampai misalnya ada satu.
Kemudian dibantu oleh kita, dibantu.
Oleh pusat itu nggak boleh double.
Jadi harus tersebar secara
Merata sesuai dengan dibutuhkan.
Jadi arahnya ke sana, arahnya akan dibantu.
Kelonggaran untuk pembayaran pajak.
Jadi masih bisa diundurkan.
Pajaknya. Kita lakukan supaya.
Tidak terlalu parah lah, walaupun parah.
Tapi kita ingin meringankan beban.
Yang kalangan yang membutuhkan.
Kalau bahasa Sundanya.
Pasti pemerintah akan bantu.
Masyarakatnya yang terdampak.
Ini tapi tadi dan nggak cukup.
Lewat pemerintah saja menurut saya.
Kebersamaan membantu yang nggak mampu. Ya.
Kalau dari pemerintah.
Kan ada prosedurnya, ada aturannya.
Ada prosesnya. Tapi.
Kalau kita mau nyumbang sekarang juga kita bisa nyumbang.
Ngajak semua warga yang mampu untuk membantu.
Tidak mampu. Gitu. Kalau kita ada.
Crisis center di Bogor, disalurkan ke situ.
Kemudian dibagikan di situ misalnya.
Nah, itu mungkin Kang. Selain
Bagi masyarakat yang berkelebihan.
Ingin membantu mereka yang kekurangan.
Kalau versi Kang Bima Arya.
Ya gini, kita lihat kebutuhannya ya.
Satu, ada kebutuhan APD.
Untuk tenaga medis.
APD yang lengkap ini kan penting.
Supaya tenaga medisnya terlindungi.
Rumah sakit umum daerah aja.
Perlu sekitar 3 ribuan sebulan.
Itu penting, itu perlu. Bisa sumbangannya.
Ke arah sana. Yang kedua bisa juga.
Menyumbang dengan memproduksi masker.
Jadi misalnya kalau kita punya uang 1 juta.
Kita produksi ada berapa.
Kita bagikan bagi yang membutuhkan.
Bisa seperti itu. Atau bantuan juga.
Bisa diberikan langsung.
Membutuhkan untuk makan sehari-hari.
Sebetulnya bantuannya. Dan kalau di Bogor.
APD dan lain lain bisa di crisis center.
Nanti crisis center mendistribusikan.
Itu entah ke rumah sakit umum daerah.
Ke rumah sakit lain atau puskesmas gitu.
Atau kalau untuk masker.
Tim penggerak PKK.
Didukung juga oleh.
DPRD Kota Bogor.
Yayasan Cinta Keluarga.
Ini mengkoordinasikan pembuatan.
Masker kain di seluruh wilayah Bogor.
Saluran lah kalau kita ingin.
Berbuat sesuatu, kalau kita ingin berbagi.
Ya itu tadi Kang Bima bisa.
Sudah mengajak masyarakat ya untuk.
Saling bahu membahu, bantu membantu.
Karena banyak sebetulnya juga sekarang.
Banyak artis, selebritis yang juga.
Untuk mereka tenaga medis.
Untuk mereka yang.
Terpaksa harus dirumahkan begitu rakyat.
Kecil begitu ya, Kang Bima. Tapi ini tadi.
Saya agak tergelitik gitu.
Untuk penerapan PSBB di Kota Bogor.
Gimana Kang, masih ada?
Orang yang naik motor tumbuk tiga katanya.
Ya itu. Memang kini kan belum.
Resmi berlaku. Tapi pada saatnya nanti.
Ya pasti ada law enforcement-nya.
Untuk mengingatkan warga dengan lebih tegas lagi.
Kan gini, nggak semua warga.
Ini punya akses sosial media.
Ya, bagi yang update.
Selalu lewat WAG barangkali.
Bisa memahami PSBB ini.
Tapi kan banyak saudara-saudara kita.
Yang nggak terakses dengan baik ke sosial media.
Nah, jalur itulah jalur.
Lurah, camat, RT, RW.
Nah, kalau di Bogor itu.
Kita mengaktifasi RW siaga.
Jadi RW RW ini yang paling depan.
Mengedukasi warga. Kalau ada yang
Nongkrong banyakan dibubarin.
Ada yang nggak paham dijelasin.
Nah, ini RW siaga ini yang di lapangan.
Paling depan. Jadi kapan, Kang?
Kira-kira ini pembatasan? Kalau
RW siaga sudah aktivasi.
Tapi kalau PSBB masih.
Masih disiapkan, masih dirumuskan?
Masih dirumuskan ya. Oke, kita baca.
Sekarang pertanyaan-pertanyaan dari warganet.
Ya, Kang Bima. Ini.
Kita ke pertanyaan Hanum dulu nih.
Masih kerasa gejala lagi nggak sih?
Hampir nggak ada, cuma sesekali.
Memang kadang-kadang masih gatal di tenggorokan.
Ya, sesekali aja batuk, yang lain.
Nggak ada. Cuman katanya kalau batuk.
Ini bisa agak lama recovery-nya.
Sudah dinyatakan negatif.
Tapi batuk ini mungkin masih agak lama.
Itu katanya seperti itu. Jadi.
Sekarang yang lain udah enggak, mualnya udah.
Enggak, demamnya juga udah enggak.
Udah lebih seger.
Tadi ya. Wede.
Masih agak batuk, kadang-kadang suka agak gatal.
Corona ini semua mau langsung.
Tapi kan kalau misalnya keterangan.
Dari dokter sendiri, ini kan.
Mungkin jadi mengedukasi masyarakat juga gitu.
Masih banyak masyarakat yang judgy.
Terhadap mereka yang ODP.
PDP begitu, dan mereka yang sudah yang.
Positif lalu kemudian sembuh.
Keterangan dari dokter setelah.
Kang Bima nanti sembuh.
Gimana Kang kondisi badan?
Virus itu menghilang dan tidak akan.
Kembali lagi atau masih ada?
Ya begini, yang namanya.
Semuanya juga masih.
Penelitian gitu ya. Walaupun
Sekarang kan asumsinya katanya.
Kalau sudah masuk itu.
Sudah punya kekebalan ya.
Tapi ada juga kan informasi bahwa.
Bisa aja kemudian reinfeksi.
Kena lagi.
Beberapa kasus gitu. Jadi menurut saya.
Apa pun bisa terjadi.
Yang pasti ke depan.
Ya tetap waspada aja.
Tetap siaga aja, hidup tetap sehat gitu.
Jadi saya akan
Interaksi dengan warga ya sampai.
Waktunya kira-kira betul-betul.
Aman gitu. Tapi.
Sampai benar-benar siap rumah, ya.
Kalaupun saya pulang ke rumah ya 2 minggu ini.
Pasti harus tetap isolasi di rumah dulu.
Seperti Kang Bima juga dari.
Sangat dibutuhkan ya bagi masyarakat untuk.
Kemudian masyarakat itu bisa positif dan.
Juga bisa berperilaku.
Secara benar untuk menghadapi.
Kang, ini ada pertanyaan dari.
Nah, ini dia. Kalau
Nanti udah keluar dari rumah sakit, sebutin dong tiga.
Makanan yang pengen dimakan atau tempat makan.
Semoga benar-benar nih.
Kang Bima masih.
Menunggu hasil terakhir dari dokter.
Sembuh bisa negatif.
Dari COVID kembali lagi ke masyarakat.
Kembali lagi mengabdi dan kalau.
Saya tidak salah juga Kang.
Bima sempat statement kalau misalnya.
Wali kota dan jajaran itu akan diberikan.
Untuk penanganan.
Insya Allah. Jadi semua biaya operasional wali kota.
Pendapatan gaji wali kota akan.
Saya sumbangkan bagi yang membutuhkan.
Atau wabah COVID ini, insya Allah.
Semoga ini bisa jadi contoh.
Juga bagi semua yang nonton live Instagram.
Hari ini. Kang Bima, terima kasih banyak.
Sudah bergabung sama kami malam ini, Kang.
Terima kasih, Aldi.
Semoga sehat semua, tetap semangat, tetap optimis.
Cepat sembuh ya Kang, kita tunggu.
Dengan CNN Indonesia.
Mari Kang, assalamualaikum. Ya.
Terima kasih.